Terdakwa Nikita Mirzani kembali menjalani persidangan kasus dugaan pencemaran nama baik.
Terhadap Dito Mahendra di Pengadilan Negeri Serang, Banten, Senin siang.
Dalam agenda sidang putusan sela, majelis hakim menolak seluruh nota keberatan atau eksepsi terdakwa Nikita Mirzani.
Majelis hakim yang dipimpin Deddy Adi Saputra menyebut eksepsi terdakwa ditolak atas beberapa pertimbangan hukum.
Di antaranya eksepsi telah masuk lingkup pokok perkara sehingga tidak dapat diterima.
Pengadilan Negeri Serang pun berwenang secara absolut memeriksa perkara tersebut dan bukan wewenang Dewan Pers.
Terlebih karena Nikita Mirzani bukanlah jurnalis.
Majelis hakim juga menolak permohonan penangguhan penahanan yang diajukan Nikita Mirzani.
Selanjutnya Pengadilan Negeri Serang secara relatif mengadili secara perkara akuo.
Menanggapi eksepsinya ditolak, Nikita Mirzani lebih memilih menyikapinya dengan santai dan mengaku penolakan itu sudah ia prediksi.
Gitu kan, kalau dikabulin mah nanti jadinya aneh lagi ya kan. Ya harus ditolak, kalau nggak ditolak sidangnya selesai, kalian nggak bisa ketemu sama Mahendra Dito dong, nggak seru kan gitu. Jadi kan mulai besok kan sidangnya jadwalnya pemanggilan pelapor. Nah jadi kalian bisa lihat nanti bentuknya kayak gimana Mahendra Dito, saksinya seperti apa yang jadi saksinya dia gitu. Nikita.
Didakwa pasal berlapis oleh jaksa penuntut umum tentang informasi dan transaksi elektronik.
Rencananya sidang akan kembali digelar pekan depan dengan menghadirkan pelapor sebagai saksi yakni Dito Mahendra di persidangan.
Adi Mazda, Serang, Banten.